Pandemi COVID-19 menjadi alasan 5 rumah sakit di Jawa Timur menolak pasien yang tidak mampu menunjukkan surat keterangan bebas corona.
Selain itu, agar dapat dirawat, pasien diminta untuk melakukan tes secara mandiri.
Ketentuan ini juga berlaku bagi pasien BPJS.
Sekretaris Jamkes Watch Jatim, Nuruddin Hidayat menyatakan pihaknya menemukan setidaknya 5 fasilitas kesehatan yang mengenakan biaya tes corona kepada pasien BPJS.
Hal tersebut telah dilaporkan kepada Persatuan Rumah Sakit Indonesia.
Persi pun mengeluarkan surat edaran yang salah satu isinya tidak menjadikan pelayanan rapid test screening COVID-19 sebagai persyaratan pelayanan bagi pasien.
Jamkes Watch berharap pemerintah membuat kebijakan tegas dengan memberikan fasilitas pembiayaan tes corona bagi pasien BPJS.
Pengaduan yang sudah masuk ke kita, sedikitnya ada 5 faskes, 5 rumah sakit, tersebar di seluruh Jawa Timur.
Surabaya ada, Sidoarjo ada, Jember ada.
Kasusnya sama, pasien diwajibkan tes COVID dengan biaya sendiri baru ditangani, mendapatkan pelayanan medis.
Karena ini nggak dijamin oleh BPJS Kesehatan, maka kalau ada indikasi medis bahwa pasien ini apa namanya itu dicurigai menderita COVID,
Tes COVID-nya ya harus dijamin oleh pemerintah, oleh negara, melalui anggaran penanganan wabah itu.
Jangan dibebankan kepada pasien.
Jamkes Watch juga menemukan sejumlah rumah sakit mengenakan biaya rapid test dengan harga yang tinggi.
Yakni mulai dari Rp300.000 hingga Rp700.000.
Dalam rapat tertutup, Jamkes Watch melaporkan sejumlah temuan kepada Persi dan BPJS.
Menyikapi laporan tersebut, BPJS Kesehatan Surabaya menegaskan akan memberikan sanksi tegas kepada rumah sakit.
Yang melakukan pemungutan biaya tambahan pada pasien BPJS.
Nah, sebenarnya di
JKN atau BPJS ini terutama kaitannya dengan yang namanya perjanjian kerjasama ya.
Jadi di sana selama pasien itu.
Satu, sesuai prosedur.
Kedua, sesuai hak.
Itu memang tidak boleh dikenakan yang namanya iur biaya atau cost sharing.
Jadi di situ kuncinya.
Kecuali kalau yang bersangkutan naik kelas kan lain ya.
Nah, jadi sebenarnya memang di pandemi COVID-19 ini.
Yang namanya layanan untuk COVID-19 ini kan.
Ya, dan luar biasa, bahkan sudah pandemi ya dunia.
Sehingga itu yang menjaminnya adalah negara.
Jadi itu tentunya di luar jaminan JKN.
Nah, kembali tadi negara juga tentunya ada prosedur, ada mekanisme.
Sehingga memang ada kriteria lah.
Mana yang bisa ditanggung, mana yang bisa, yang tidak.
Nah, tentunya kalau yang tidak,
Memang mekanismenya tadi apakah menjadi jaminan pribadi atau tadi pihak lain.
Tapi secara prinsip untuk peserta JKN.
Kita ada di dalam perjanjian kerjasama.
Ya, tidak boleh memungut iur biaya.
Selama masa pandemi COVID-19 ini,
Baru ada satu rumah sakit yang mendapat sanksi teguran tertulis oleh BPJS Kesehatan.
lantaran memungut biaya tambahan pada pasien BPJS.
Yakarima, Agadipa, Surabaya, Jawa Timur.